Ada sejumlah poin yang menjadi sorotan dalam revisi Undang-Undang KPK.
Ya, di antaranya yakni tentang Dewan Pengawas dan KPK harus berkoordinasi dengan lembaga hukum lain.
Berikut adalah 7 poin yang menjadi sorotan dalam revisi Undang-Undang KPK.
Pertama, pemerintah dan DPR sepakat adanya Dewan Pengawas.
Ini adalah poin pertama, lalu ada poin kedua yaitu KPK sebagai lembaga eksekutif di bawah pemerintah tapi tetap independen.
Kemudian poin ketiga, pelaksanaan penyadapan yang tentunya masih akan dibahas dalam revisi Undang-Undang KPK yang akan digelar hari ini.
Ya, dan juga ada poin keempat, mekanisme SP3 atau penghentian penyidikan kasus.
Dan juga poin kelima, mekanisme penggeledahan dan penyitaan.
Dan tentunya masih ada poin ke-6, sistem kepegawaian KPK di bawah ASN.
Dan yang paling terakhir adalah yang ketujuh, ini adalah KPK harus berkoordinasi dengan lembaga hukum.